Anda kembali menyaksikan diskusi film cnnindonesia.com bersama saya Vega Probo dan Kantata Takwa.
Oke, Mas, di segmen ketiga ini ingin membongkar.
Si film ini kan mendekam dari tahun 91 ke 2008 sampai ditayangkan di muka publik ada rentang 17 tahun.
Di rentang masa itu ke mana sih film ini sebenarnya, Mas? Diapain? Masuk peti atau bagaimana?
Ya sebenarnya waktu itu kita udah sampai ada perasaan ya udahlah, nggak tahu nih sampai kapan.
Tiba-tiba kita ketemu ya gitu ya. Piye kuwi? Apa sing piye? Filmnya gitu.
Oh iya ya, ya udah, ini lagi kita coba sekarang, kita coba lagi.
Begitu saya ambil tuh banyak yang lengket-lengket tuh ya. Tadi ya.
Gimana nih? Wah, ya udahlah pokoknya seadanya aja.
Terus ya udah terpaksa dia ngeluarin duit lagi sedikit ya untuk itu, ya udah kita selesaikan.
Prosesnya seperti itu, artinya kita ngeditnya itu dengan kebebasan lah ya.
Nggak ada harus motong lirik, nggak harus mengurangi adegan, dan seterusnya.
Kira-kira begitu deh.
Mas Jody, 17 tahun. Lama sekali untuk satu rentang karya, Mas.
Tapi juga ada nilai tambah juga.
Daripada kita tergesa-gesa, banyak yang harus kita edit, kita potong.
Jadi kita tunggu seperti itu, satu-satunya alternatif.
Bahkan saya tadi juga sudah pikir kemarin mau Cakung, udah bicara sama Iwan.
Nah, ini berarti 300.
Gimana kalau kita nanti final destiny, gitu.
Kita bikin lagi satu untuk mungkin the last concert.
Jangan the last, jangan the last lah.
Kalau karyanya di zaman digital kan nggak akan immortal.
Tapi untuk kita, kita harus realistis.
Karena dengan teknologi sekarang, saya pikir dengan hologram.
Rendra bisa utuh lagi. Gitu.
Lalu dicampur dengan hologram-hologram yang dulu nanti Gue Myros lagi.
Harus masih seger kayak begini.
Final Disney.

Kantata Takwa 26 tahun ya.
25, hampir ya, seperempat abad. Ya, 26 tahun kan ada. Dan sekarang bebas loh kita sekaligus mungkin menjawab tantangan-tantangan ke depan kita saat ini apa aja. Suara.
Bersama dari semualah, semua persatuan kita semua. Solusi yang terbaik ke depan. Baik. Dan selama
Tahun itu 17 tahun itu ke mana saja sih?
Kru dan castnya itu.
Berbuat apa selama 17 tahun?
Yang paling penting satu fenomenanya.
Mungkin si Bambang Supriyadi itu ya dari IKJ ada itu ya. Bambang.
Apa ya, di Kantata Takwa ini banyak juga melahirkan yang sekarang ini jadi.
Katakanlah technician-technician ataupun filmmaker yang tangguh ya.
Kita banyak melahirkan lewat eksperimental yang kita lakukan itu.
Ternyata lahir beberapa kameramen ya.
Apa namanya, editor-editor yang baik gitu kan.
Seperti di sini juga nih editornya juga ada gitu.
Saya juga pengen sebetulnya kalau boleh ya, biar dia juga ada ini. Boleh.
Sama Sentot, Sentot. Sini.
Ini orang-orang yang bekerja di balik layar juga.
Artinya ada Jojo ya, Tri Raharjo sini.
Ini kalau mau bayaran aja cepet.
Nah, ini editor aja sampai 3 orang waktu itu ya.
Ini yang generasi pertamanya nih sama Bu Adi ya.
Makasih.
Nah, ini, nah beliau-beliau ini sekarang sudah jadi seniman tangguh ini.
Dan Pak Dekan itu satunya itu.
Oh, belum dekan ya. Wakil.
Perman 17 tahun itu ya. Coba.
Gimana tuh dia yang lebih tahu dia di waktu saat itu kan prosesnya gimana gitu kan.
Ya, sebetulnya waktu itu memang saya masih dalam posisi kameramen sebetulnya.
Director of photography-nya sebetulnya guru saya. Kedengeran.
Cuma saja barangkali kelihatannya guru saya kok orang kuat ngelawanin seniman-seniman gila ini.
Jadi akhirnya dihibahin ke saya.
Tapi saya senang malah saya bisa eksperimen.
Katakanlah seperti itu.
Dan memang film ini.
Dan banyak juga kameramen yang lain ya.
Ya, nah, waktu di Gelora Bung Karno itu sekitar 9 kamera 35 mili ya, Mas.
Dan 16 mili ada 4.
Iya, 16 miliar ada berapa? 4.
Banyak sampai 600 kan dia pusing editnya nih.
Sudah pernah ikut sama Mas Eros sebelumnya di film Cut Nyak Dhien.
Kalau Cut Nyak Dhien waktu itu 340 can.
Kalau Kantata ini 600.
Jadi waktu itu kebayang, oh dua kalinya.
Jadi apa namanya udah kebayang.
Memang kerjanya akan kerja besar.
Tapi yang di luar dugaan, saya pikir tadinya dua kali, ternyata bukan dua kali.
Jadi malah ya itu tadi, selama seingat saya ya sekitar 8 bulan kita ngedit itu.
Sampai di satu titik yang ya itu tadi mungkin karena ada tekanan.
Dan sebagainya, terus kita berhenti dulu.
Katanya editing berhenti dulu.
Nah, terus saya bilang Mas Eros, "Mas, kapan nih Mas dilanjutin?"
Jadi kita nggak tahu film itu akan selesai kapan.
Nah, jadi sampai akhirnya ada stuck itu.
Terus makanya tadi ada tiga editor, nyambung lagi Mas Jojo ya.
Dari bahan-bahan yang memang udah bergabung-gabung.
Jadi cukup rumit.
Film ini rumit sekali karena apa namanya, menghadapi.
Buat apa semua seniman ini, Mas Jody, ada Mas.
Jadi ada yang ini kepengen begini, coba kita akomodir, akomodir.
Gambarku jangan yang itu toh.
Jadi selalu ada perubahan. Nah,
Kalau istilahnya Mas Eros itu dalam kita bekerja tuh today is okay, tomorrow maybe.
Jadi kalau hari ini, oke, hari ini bagus editing.
Besok kayaknya kurang ya.
Terus kita eksplorasi terus gitu.
Sampai akhirnya yang kita lihat sekarang itu adalah sebuah kerja panjang.
Dan nggak cuma editing.
tadi mas memang juga cerita ya
Ketika di lokasi, Mas Eros tiba-tiba ada ide liarnya itu keluar ya.
Oh, liar sekali itu.
Artinya ketika apa ya, kita juga nggak tahu mau bikin apa sebetulnya.
Cuma dia sama Tuhan aja yang tahu waktu itu.
Tapi begitu melihat adegan yang dia bikin, ternyata oke gitu.
Kagum juga gitu.
Dan kita semangat.
Enggak, tadinya larinya Iwan itu kan ya.
Dia dikejar-kejar di.
Itu ada di Jalan Sudirman itu.
Akhirnya di hutan.
Itu pun juga cuma dia yang tahu, kita nggak tahu.
Ya itu apa yang dibilang Mas Bambang benar.
Karena yang saya rasakan waktu di editing begitu.
Jadi saya juga ikut ke lokasi.
Jadi apa yang kita shoot gitu, saya cuma lihat impresi setiap gambar itu kuat.
Tapi bagaimana menjadi satu apa namanya kayak puzzle ya, kita satuin itu.
Kita baru lebih lihat kekuatan impresi dari setiap fragmen-fragmen atau adegan-adegan itu.
Jadi kalau kita lihat gambar per gambar, beautiful, bagus, ekspresif.
Tapi ketika menjadi satu, itu menjadi satu yang tadi mungkin disinggung sama Mas Ajib itu apa?
Makanya muncul interpretasi ada guardian angel, muncul interpretasi ada apa namanya saksi tadi.
Tapi memang itu sudah konsep Mas Eros sih waktu Saksi memang.
Tapi ketika jadi satu itu jadi lebih kuat.
Nah, tapi kan penggarapannya memang tidak kontinu. Gimana jaga mood?
Kalau itu saya nggak tahu, Mas Eros yang tahu.
Tapi bagaimana itu akhirnya menjadi itu memang kebetulan kan di sini ada Mas almarhum Mas Gotot juga nyutradarai.
Jadi juga punya apa, ada perubahan ini pandangan lagi.
Ya, sebetulnya gini ya. Saya barangkali bisa nambahin.
Mungkin treatment ada ya Mas ya.
Ada bukan skenario loh, treatment ya.
Dari situ kerangka tetap terjaga sih, Mas.
Cuman kita juga ngeledek, ini pasti, wah tipis gini pasti lama ini.
Tapi sebenarnya gini.
Karena konsepnya itu eksperimental ya.
Dan pada saat sebuah konsep eksperimen itu dibakukan itu kan, dia bukan eksperimen lagi menurut saya. Ya.
Jadi biarkan aja tereksplor di lapangan ya.
Sehingga liar seperti itu.
Dan untungnya juga apa namanya?
Ya, selama Jody masih mau beliin film negatif.
Kalau dia udah berhenti, kita berhenti juga.
Tapi saat itu memang diberhentikan.
Katakanlah kita mengambil keputusan ya Jod ya.
Tidak meneruskan editing daripada dipotong-potong.
Tapi kalau mimpi-mimpinya kan tetap.
Itu tidak lepas dari dialog dialog kita ya.
Bahwa sebetulnya inti permasalahan itu tidak adanya keadilan.
Hak-hak rakyat harus dikembalikan.
kekuasaan yang repressive

Bagaimana sebetulnya rakyat.
Menginginkan satu kehidupan baru yang lebih demokratis.
Itu kan inti-intinya semua.
Tapi kan pedih, Mas.
Kalau udah bikin dengan segitu syarat simbol.
Lalu mendekam sekian belasan tahun.
Rasanya sendiri bagi senimannya gimana tuh, Mas?
Ya kita nggak cengeng lah.
Di sana juga banyak, lebih banyak yang menderita dari kita. Gitu.
Artinya itu kan cuma film yang dipenjara.
Teman-teman saya ada yang dipenjara sampai 7 tahun. Ya.
Tahun, 19 tahun.
Masa kita cengeng hanya gitu aja.
Itu sudah kita sepakati.
Daripada kita keluarkan dulu.
Terus menjadi ngepop.
Sekarang juga utuh.
Banyak TV mungkin sampai sekarang.
Awas jangan siarin tuh, bahaya tuh.
Masih mengandung anti establishment yang sangat revolusioner.
Tapi sekarang udah ada YouTube.
Orang kita nggak pernah membiayai lewat social media.
Iwan aja punya Falcon.
Ratusan ribu. Ya. Ya, Mas Adib tahu kan.
Yang di Iwan ada hampir followernya berapa?
Sekarang dengan teknologi ini keluar semua.
Dengan gadget ini.
Makanya saya lagi mikir nih sekarang.
Kita bikin lagi yuk.
Jadi masih ada.
Mereka Eros.
Kalau saya justru melihatnya lain, Mas Jody. Ini.
Ini film yang sangat syarat dengan sejarah sebetulnya.
Ya, ini satu kolaborasi multidisiplin kan.
Tadi Mas Eros pernah bilang bahwa
Tadi bilang juga bahwa ada orang film di situ.
Orang teater, orang musik di situ.
Merespon situasi waktu itu juga.
Dan menghasilkan seperti ini.
Ini juga jarang sekali bisa terjadi lagi saya pikir. Enggak.
Kalau boleh nambahkan sebelum saya pamit duluan.
Yang penting sekarang sebenarnya ya.
Yang orang luar nunggu.
Dan mungkin yang di sana nunggu.
Itu adalah rilis dari film Kantata Takwa ini.
Dalam wujud yang fisiknya bisa didapatkan.
Yang digitalnya bisa didapatkan.
Karena maksudnya adalah bahwa.
Kalau kita bicara karya.
Film album di luar.
Itu hampir tiap tahun rilis remaster gitu.
Orang tetap beli gitu.
Nggak ada, udah lihat di YouTube, download.
Nah, mungkin saatnya momentum yang tepat.
Apakah 2015, apakah 2016.
Film Kantata ini dirilis lagi.
Mungkin di suaranya di lebih bagusin lagi.
Footage yang belum masuk ditambahkan.
Jadi orang yang tadinya belum nonton.
Atau sudah nonton.
Kita bikin lagi sebuah.
Apa namanya, perilisan yang luar biasa gitu.
Ada banyak kanal-kanal digital yang sekarang bisa dimonetize gitu.
Saya pikir itu sudah saatnya gitu.
Jadi kantata harus diwujudkan lagi.
Karena albumnya kan udah ada di mana-mana tuh.
Di iTunes udah ada.
Itu harus diwujudkan dalam bentuk DVD yang bagus.
Gitu. Kayak gitu sih.
Harapannya sih supaya teman-teman yang di sini.
Saya atau siapa pun.
Kalau ada saya mau beli 5 pasti.
Anak saya satu lagi satu.
Istri saya kasih.
Maksudnya itu kan.
Ini sebagai simbol loh.
Ini oleh-oleh loh ini.
Itu terima kasih, Dip ya.
Gak tahu ya.
Mungkin karena bodoh nggak terlalu komersil itu ya.
Jadi kita ya bikin aja gitu.
Saya juga tanya tadi.
Emang belum ada DVD-nya.
Nah, sebetulnya ini kan.
Gatot almarhum yang megang ini semua.
Nantilah, nanti kita bicara lah.
Iya. Mungkin juga ada yang setuju ya.
Penonton di sini mungkin.
Tuh, kan. Coba ada salah satu yang bisa.
Mungkin dirilis sama CNN Indonesia.
Pak Dirut, Pak Dirut.
Hadirin, ada yang ingin ditanyakan kepada
Oke, ini ada satu mungkin juga setuju dengan usulnya Mas Adib nih.
Ya, dengan Mas.
Saya mau menanyakan.
Masalah genre musik aja.
Menyimak dari pukulan drum.
Kadang ada gamelannya.
Kalau menyimak itu.
Alirannya apa ya, Om?
Melihat industri musik tahun 90-an.
Kalau dilihat personilnya kan sudah punya nama besar semua nih.
Itu apakah emang ada niat?
Emang bergabung atau mungkin ada misi lain?
Iya.
Mencari suatu karakter bentuk musik itu yang ditanyakan.
Kita emang buat.
Selalu mendengarkan progressive rock.
Dan mencari karakter sendiri.
Mempunyai jati diri sendiri.
Karakter drumnya seperti ini.
Ini kan terkenal punya kemampuan dalam perkusi.
Ritme-ritmenya kita ini sesuai dengan lirik yang dibawakan oleh.
Dikaryakan oleh Rendra.
Komando Kelang itu kalau.
Itu kan aneh juga.
Nggak boleh, kita nggak mau ingin seperti.
oh ini kayak pink floyd
tapi kalau kita misalnya
terus cara degli all yang b santiram
Aqua itu. Dan.
lalu bisa dapat bahan

jadi baik lagi buat kesuksesan in the future l drunkla
Tadi ya. Ya sebetulnya kalau itu saya yang jawab lah ya. Sebetulnya nama-nama besar itu kan buat
Orang lain. Buat kita-kita ya teman-teman sehari aja gitu ya. Kita juga nggak tahu kenapa dibilang.
Nama-nama besar itu ya. Karena kita sih merasanya kalau gini loh, kalau sebetulnya kalau kita
Seniman yang betul ya, kita tuh nggak pernah merasa apa-apa gitu. Kita hanya kerja aja dan.
Kerja itu kan orang lain yang bilang-bilang begitu ya. Contohnya ya sekarang ini sayangnya.
Memang banyak artis tuh baru 3 bulan punya nama aja udah bikin skandalnya tujuh kali gitu ya.
Nah, kalau kita ini memang senang bekerja aja, dan waktu itu ini kawan-kawan semua yang sebetulnya.
Kalau bahasa Jawanya we pour our love gitu ya. Kita curahkan cinta kita kepada negeri ini, pada.
Kesenian, dan waktu ditanya.
Aliran apa nih gitu ya? Ya aliran kantata gitu. Kira-kira gitu ya. Jadi ya kita nggak mikirin aliran ini,
Aliran itu, nanti aliran kebatinan, enggak juga gitu ya, aliran kantata aja gitu kan. Kira-kira gitulah.
Jati diri kantata, ritmenya.
Itu kantata diterangin dulu tuh, kata artinya itu loh.
Kantate kan dari Greek namanya cantare. Cantare. Masuk ke Italia menjadi kantata. Di sana suka dipakai nyanyi kur.
Di dalam nyanyian bersama.
Dalam pesta-pesta di kenegaraan.
Cantare gitu ya. Cantare gitu. Jadi itulah Cantare.
Jadi kita pikir waktu saya bilang Marendra, suara bersama.
Kita lagi bermimpi bagaimana sih demokrasi itu. Saya, Eros, terus Mas Willy, Iwan, ya, dia sederhana gitu kan.
Itu kan ketemu saya grupnya masih tali sepatu.
Terus menjadi ketemu jadi suami.
Soalnya dari kantata ini.
Jadi memang suatu simbiosis yang kita pahami bersama.
Kayak Iwan tuh gak merasa juga dia orang besar.
Dulu kan juga ya ngamen aja jalanan juga ya, santai-santai aja gitu.
Waktu pertama aja terkenal juga bingung kok gitu ya.
Kok aku terkenal ya, Mas? Aku juga ngerti gitu ya.
Jadi sebenarnya kalau kita orang-orang kayak kita makanya apa?
Tidak terlalu penting ya, apa besar nggak besar itu.
Buat saya setiap karya itu pasti mempunyai keindahan masing-masing.
Baik yang sekarang, dulu, dan sebelumnya.
Oke, Kantata akan tetap Kantata, tapi kan selama ini seperti tadi Mas Adi bilang ada perubahan nama tuh.
Dari Samsara, Barok. Nanti kalau nanti reuni jadi Samsara apa lagi nih, Mas? Enggak. Belakangnya?
Itu kan suatu fragmen-fragmen saja.
tapi benang merahnya ya akan tetap kantata
Kantata. Oke.
Ada bayangan, Mas, mungkin nanti the next reuni?
Ada bayangan, teman. Udah kita discuss dengan Iwan maupun Jabu.
Tambah ganteng-ganteng lah, tambah ganteng-ganteng pasti.
umur biar nambah tapi musiknya gak tua
Musiknya nggak tua. Ya, oke. Ya. Ya. Judulnya itu tadi, judul Fahmina akan.
Kan kita menghormati lahir dengan kata takwa.
Destiny yang ini biar menjadi immortality yang.
Yang abadi. Walaupun kita.
Tapi karya ini, apalagi di zaman digital ini, nggak lapuk.
Digital kan semua nggak ada film.
Zaman Eros buat masih analog.
Rusak filmnya. Tapi sekarang.
Nggak, pertanyaan sederhananya aja.
Apa Rendra pernah mati?
Pernah nggak Indra mati? Nggak pernah dia, selalu hidup gitu kan. Abadi.
Bahwa secara jasad dia meninggal ya.
Tapi seorang Rendra dalam konteks kesenian dia.
Nggak pernah mati. Gitu.
Sebenarnya masih banyak yang ingin diulik lagi tentang rencana-rencana ini ya.
Kita sudah sampai sini segmen 4 di cnnindonesia.com.
Terima kasih Mas Setiawan Djody, terima kasih Mas Eros.
Dan terima kasih buat CNN juga, terus saja seperti ini.
Apresiasi kebudayaan itu penting.
Jangan hanya bicara soal ekonomi dan politik. Ya.
Saya rasa ini juga perlulah pencerahan. Ya.
Yang lebih membuat bangsa ini hatinya lebih damai.
Tidak jadi bangsa pemberang, tidak marah-marah.
Tidak jadi bangsa yang ironis, tapi yang kreatif.
Semoga kita bertemu nanti 2000.
Mudah-mudahan. Tapi Yang paling dekat nanti apakah ada juga rencana konser? Kata takwa.
dua ribu enam belas insya allah
2016. Insya Allah.
Bukan sekedar reuni.
Undang CNN ya, Om. Pembuktian lagi.
Terima kasih telah menyaksikan diskusi film cnnindonesia.com.
Kami akan kembali.
Terima kasih untuk para narasumber.
Juga para hadirin yang sudah datang jauh-jauh dari komunitas film dan musik.
Terima kasih juga untuk kru Detik TV yang bertugas.
Saya Vega Probo mengucapkan terima kasih.